Bahkan film horor pun sekarang sudah tidak bisa lagi dianggap sebelah mata.
Jadi jangan berpikir kembali kita udah sehat, kebal sama penyakit, gak bakalan kena serangan jantung lagi.
Yang makan itu orang luar-luar.
Harus berpikir lebih dari biasanya.
Harapannya, para ibu tersebut bisa mandiri secara ekonomi dan tidak kembali menjadi pekerja migran.
penting banget sih menurut, karena itu menambah wawasan lo, menambah link baru untuk lo juga gitu.